Masih berbicara tentang game khususnya di Indonesia.
Ramainya pengembang game di Indonesia membuat Google mencari pengembang game terbaik melalui kompetisi Google Play Indonesia Games Contest.
Karena melalui kompetisi ini pemenangnya akan diberangkatkan langsung oleh Google ke Amerika Serikat.
Dan liputan ini sekaligus harus mengakhiri perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri dan teruslah berinovasi.
Inilah cara developer game memamerkan karyanya.
Ke-15 developer ini terpilih oleh Google Play dan berhak memamerkan produknya di hadapan hadirin.
Event Google ini seperti merayakan karya seni melalui game lokal.
Sekaligus memberikan kesempatan agar karya mereka dipandang oleh gamer dan para ahli di bidangnya.
Reduced it down to 15 finalists that you see here today. So what we're trying to do there is to really go and select the very best game from Indonesia.
And to really grow and really get the whole of Indonesia excited about developing games.
And helping them grow that ecosystem. Okay, do you have
Have any specific criteria for the games?
We'll share some criteria later on today. And
Some of the criteria are around whether the game is fun. Oke.
The game is innovative.
Okay, whether technically it's built well. It's.
Product excellence as well.
Tidak terpusat di Jakarta, banyak peserta dipilih dari daerah luar.
Salah satunya Yanwar Tanzil.
Pengembang game asal Surabaya ini begitu percaya diri bahwa game bulu tangkis miliknya adalah yang terbaik di toko aplikasi milik Google.
Banyak penggemarnya kan olahraga gitu.
Di Indonesia kan juga penggemar badminton.
Plus, walaupun banyak game badminton di Play Store, menurut saya nggak semuanya bagus.
Atau menampilkan gameplay yang menurut saya seunik ini gitu.
Ada juga pengembang game asal Salatiga, Jawa Tengah bernama Educa Studio.
Berhasil membuat game sejak tahun 2012.
Educa sudah sukses menelurkan 280 game.
Salah satu games yang dilirik oleh Google berjudul Marble Fire Truck.
Kita percaya bahwa game itu tidak hanya untuk entertainment.
Percaya game tidak hanya untuk hiburan, tapi bisa lebih dari itu.
Misalnya kita ngajarkan empati.
Kita ngajarkan kasih sayang dengan hewan.
Kita ngajarkan peduli lingkungan.
Jadi kita percaya banget bahwa dengan game kita bisa bikin sesuatu yang lebih baik.
Tingginya penggunaan ponsel pintar di Indonesia disebut menjadi salah satu alasan ekosistem mobile game tanah air terus terbangun.
Tugas Google memastikan game yang masuk ke dalam toko aplikasinya terus meningkat dari sisi kualitas.